Hamba juga tidak tahu siapa dia dan jurus apa yang digunakan. Tapi sepertinya Raden Walangsungsang mengenali. Senurjati, apakah saya tahu siapa orang itu? Hamba tidak sempat melihatnya, Gusti Prabu.
Jangan-jangan dia Kuranda Geni.
Jurus orang ini sama sekali tidak berarti buatku.
Dia tidak terpengaruh dengan jurus sulingku.
Kenapa kau menyerang Raden Walang?
Aku bisa saja melayani.
Syekh Nurjati akan datang kemari.
Lebih baik aku pergi.
Lebih baik aku kembali menemui.
Syekh Nurjati dan Raden Walang Sungsang.
Lama tidak kembali ke istana.
dia ada di alt da da
Aku

Dan aku bertarung dengannya.
Tapi Kuranda Geni itu sangat sakti, Gusti Prabu.
Aku terluka parah.
Dan aku memutuskan untuk kabur ke goa.
Dan memulihkan diri.
Cepat atau lambat.
Aku pasti bisa membongkar semua kebohongan.
Sekarang kembalilah ke istana.
Masih banyak hal yang harus kau tangani.
Baik, Gusti Prabu.
Aku akan memeriksa tempat ini.
Jika benar dugaanku tentang dia.
Pasti ada sesuatu yang dia sembunyikan.
Aku harus memeriksanya.
Untuk mencari petunjuk.
Siapa orang yang melukai Raden seperti ini?
Bahkan lukanya sangat dalam sekali.
Sampai aliran tenaga dalamku sulit untuk menembusnya.
Apa yang harus kita lakukan?
Keadaan Raden Walang Sungsang.
Kondisinya sangat lemah sekali.
Lukanya terlalu dalam.
Maka sulit aku menyembuhkannya.
Apa yang harus kita lakukan, Syekh?
Raden kita segera bawa ke istana.
Aku akan segera menemui.
Ratu siluman itu.
Aku ingin bertemu dengan Nyai Kurwita.
Ada sesuatu yang ingin kusampaikan.
Dan kuberikan kepadanya.
Aku datang kemari.
Tidak ingin mencari keributan kepada kalian.
Tapi teman seperguruanmu.
Untuk aku datang kemari.
Jika kau tidak percaya.
Ini adalah kain Pamanudira.
Apa yang terjadi dengan putraku?
Tidak tahu siapa dia dan jurus apa yang digunakan.
Raden Walang Sungsang mengenali.
Apakah Syekh tahu?
Siapa orang itu?
Hamba tidak sempat melihatnya.
Dia Kuranda Geni.
Sekarang kita kembali ke istana.
Mendapatkan pengobatan dari.
Ada keperluan apa, anak muda?